Jakarta tak pernah kehabisan cerita.
Tengoklah di sudut-sudut jalannya.
Selalu ada kisah mereka yang mencari rupiah untuk bertahan.
Manusia Silver salah satunya.
Dengan berlumur cat perak di sekujur tubuhnya.
Sembari membawa kotak uang.
Mereka beratraksi demi sesuap nasi.
Nah, menjadi manusia silver itu artinya mereka harus siap.
Dengan segala macam ketidaknyamanan dan juga beragam resiko lain.
Ini salah satunya.
Mereka harus rela badan mereka dilumuri cat perak seperti ini.
Dalam jangka waktu yang tidak sebentar.
Di bawah terik matahari 5 sampai 8 jam.
Buat saya yang baru pertama kali tahu.
Campuran cat seperti ini bukan body painting ya.
Cat body painting bukan.
Tapi ini adalah cat sablon yang kemudian dicampur dengan minyak goreng.
Ada sebagian yang menggunakan minyak tanah.
Baunya sangat menyengat.
Kalau tidak biasa, ini udah pasti bikin saya pusing sih.
Ditambah lagi nih.
Catnya, waduh, sangat pekat, lengket.
Jadi sudah pasti tidak nyaman.
Ini tidak gampang dibersihkan.
Dan dibersihkannya pun butuh waktu yang lama.
Dan menggunakan sabun pencuci piring ya dia.
Sabun pencuci piring.
Karena kalau pakai sabun mandi biasa tidak akan mudah dibersihkan.
Kita tidak akan pernah tahu resiko apa yang akan mereka hadapi di masa depan.
Akibat penggunaan cat sablon dalam waktu yang tidak sebentar ini.
Dalam waktu yang lama ini.
Di sisi lain ya ini adalah potret dari manusia silver.
Yang mencari penghidupan di sudut-sudut jalanan ibu kota.
Adi adalah satu dari sekian banyak manusia silver di jalanan ibu kota.
Pandemi COVID-19 membuatnya tak punya banyak pilihan.
Ia yang sebelumnya bekerja sebagai sopir angkot.
Terpaksa menjadi manusia silver demi menghidupi istri dan ketiga anaknya.
Ya 70.

sebenarnya kalau mikirin bisa
100. Dengan anak tiga bisa memenuhi nggak sih sebenarnya?
Sebenarnya kalau mikirin.
Memenuhinya.
Ya cukup-cukupin aja lah, Kak.
Orang adanya begitu ya kan.
Mau gimana lagi, kita syukur aja.
Yang ada aja kita cukup-cukupin aja udah.
Bagi Adi, perjalanan menjadi manusia silver selama 6 bulan terakhir.
Tak sepenuhnya mulus.
Keberadaan manusia silver yang kerap dianggap mengganggu.
Membuatnya harus kucing-kucingan.
Dengan petugas dari dinas sosial yang sering melakukan razia.
Ya, dikejar-kejar dinas sosial.
Diangkut sama dinas sosial.
Kalau saya pernah.
Sama.
Dibawa ke dinas sosial.
Tadinya udah sempet kapok.
Cuman mau kerja apa lagi?
Kayak gini, mau nyari kerja.
Yang ada orang malah dirumahin kan.
Bertahan aja dulu kayak gini.
Resiko ditertibkan memang menjadi makanan sehari-hari.
Bagi manusia silver.
Namun ada ancaman lain yang lebih mengkhawatirkan.
Dan penggunaan bahan kimia secara terus-menerus.
Membuat manusia silver rentan.
Terkena gangguan kesehatan pada masa mendatang.
Jadi yang pertama yang paling cepat mungkin terjadi adalah
Reaksi iritasi atau alergi.
Mungkin yang paling sederhananya dia mungkin berasa gatel,
Atau ada perih-perih sedikit pada saat dipakai gitu.
Tapi kalau iritasinya berat,
Reaksi alerginya berat bisa berupa lepuh-lepuh.
Atau kayak ada melenting-melenting kayak gitu.
Nah, ini nggak hanya di kulit aja.
Ini iritasi ini bisa juga terjadi di saluran napas dan di mata.
Karena kan itu dekat banget ya sama organ-organ tadi gitu.
Dalam jangka panjang dia misalnya mengganggu metabolisme.
Atau dia mengganggu pembelahan sel.
Sehingga pada akhirnya berujung pada keganasan.
Kerap dipandang sebelah mata.
Menjadi manusia silver.
Sejatinya adalah pilihan sekaligus pertaruhan.
Resiko kesehatan mereka kesampingkan.
Demi hidup yang harus berjalan.